Sementara akibat luapan Sungai Bengawan Solo, puluhan rumah warga di Gresik terendam banjir setinggi 1 meter.
Selain merendam puluhan rumah, banjir juga merendam jalur Pantura.
Beginilah kondisi banjir yang merendam jalur Pantura Bungah, Gresik.
Hari Minggu lalu, banjir luapan Bengawan Solo ini hanya 20 cm.
Namun kemarin tinggi banjir sudah mencapai selutut orang dewasa atau sekitar 60 cm.
Akibatnya jalur Pantura Daendels pun lumpuh total.
Puluhan ribu pengguna jalan terjebak kemacetan berjam-jam sepanjang 3 km.
Meski susah payah berusaha melewati jalur jembatan yang belum selesai diperbaiki,
Namun, upaya tersebut semakin memperparah kemacetan.
Sementara akibat nekat melintasi jalur banjir.
Puluhan sepeda motor mogok mengalami mesin mati kemasukan air.
Kondisi banjir tambah. Tambah tinggi.
Banjir juga membuat puluhan rumah di bantaran sungai terendam.
Dengan ketinggian bervariasi sekitar 40 hingga 50 cm di dalam perkampungan.
Berbeda dengan kondisi di hulu yaitu Bojonegoro.
Banjir mulai berangsur surut.
Seperti di Kelurahan Ledok Wetan, Kecamatan Kota.
Air setinggi hampir 1 meter yang minggu lalu merendam.
Pemukiman warga kini hanya menyisakan genangan sedalam 20 cm.
Melihat kondisi sudah aman.
Sejumlah warga yang awalnya mengungsi juga telah kembali pulang ke rumah masing-masing.
Warga belum bisa beraktivitas normal seperti biasa.
Mereka masih harus bersih-bersih rumah dari lumpur dan kotoran sisa banjir.
Memang fenomena banjir luapan Bengawan Solo di wilayah Tuban dan Bojonegoro sangat berbeda.
Di Bojonegoro, banjir akan surut jika tinggi muka air Bengawan Solo turun.
Namun di wilayah Tuban, air luberan Bengawan Solo sulit surut.
Meski tinggi muka air sungai turun.
Sebab kontur tanah di Tuban lebih rendah dibanding tanggul sungai.